Wakil Ketua MPR dari Partai Gerindra Ahmad Muzani meminta agar rencana kenaikan harga BBM oleh pemerintah ditunda.
Di samping bisa menimbulkan inflasi, naiknya harga BBM bisa menghambat percepatan pemulihan ekonomi pasca COVID-19.
Hal ini disampaikan oleh Muzani usai meresmikan kantor Partai Gerindra di Kabupaten Brebes, Jawa Tengah.
Muzani mengatakan inflasi juga akan menyebabkan menurunnya daya beli masyarakat.
Kami Gerindra berharap kalau masih mampu, negara masih memungkinkan, keuangan masih kuat, jangan dinaikkan dulu.
Kenapa? Supaya pemulihan ekonomi pasca COVID ini lebih cepat lagi.
Biar pulih lebih cepat, bangkitnya lebih kuat lagi.
Kalau itu terjadi, maka akan terjadi inflasi besar, akan terjadi kenaikan barang-barang.
Daya beli yang merendah, dan itu akan menyulitkan kita dalam pemulihan ekonomi.
Intinya ditunda, Pak, ya.
Kalau bisa ditunda, tundalah.